Bagaimana kalau yang mengajarkan membuat prakarya kalian semua itu Ustadz Musa?
Mau kan, mau kan, mau kan?
Bercanda mereka. Ah, masa sih? Mau kan? Ulala. Warga, ini ada apaan?
Lagi, saya Ustazah Bella mau bilang terima kasih banyak untuk semua yang ada di
Sini untuk Ustadz Ridwan, Ustadz Musa, untuk Pak D, untuk Ustadz, dan untuk.
Pok Siti. Dan gak lupa untuk semua santriwan dan santriwati yang Masya Allah.
Sekali. Walaupun cuma beberapa hari, tapi saya merasa sudah sangat cinta.
Dengan pesantren Kunanta ini karena kalian semua.
Doakan saya ya semuanya supaya ke depannya saya bisa lebih baik lagi dan kita bisa ketemu lagi di lain hari.
Iya, Pak De, kenapa?
Mohon maaf, ada yang mau saya berikan.
Oh, apa itu Pak De?
Ini buat saya.
Pak De, ini kan mukena saya, Pak De.
Maksud saya punya ustazah ketinggalan.
Makasih banyak ya semuanya.
Saya pamit semua.
Saya kalau begini rasanya saya jadi sedih.
Di atasnya sedih, Pak.
Oh, ada levelnya.
Kemarin saya ditinggal sama Ustazah Nuyuy.
Sekarang sama Ustazah Abel.
Alias Ustazah Bella.
Ih, Pak Dermu.
gak jadi pak d
Hati ini.
Pade. Udah. Makasih.
Ya.
Ini surat izin keluarnya.
Kalian tuh emang mau izin apa?
Jadi gini, Ustadz.
Kita jual barang-barangnya si Asep, karya-karyanya.
Jadi saya mau kembaliin uangnya ke Asep.
Kami kasihan sama Asep harus.
kami kesian sama asep ya ustadz

Ya udah, ini kalian pegang suratnya.
Tapi kalian besok aja ya ketemu Asepnya.
Atau enggak gini aja.
Gimana kalau kalian berdua ajak Asep aja ke dalam pondok pesantren ya?
Sekaligus nanti Asep mengajarkan para santriwan dan santriwati untuk membuat prakarya.
Kapan sih Ustadz pernah bohong sama kalian?
Alhamdulillah.
Sekarang kalian berdua kembali ke kelas.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Eh, tahu nggak masalah mainan yang tadi?
Aku juga bisa bikin yang lebih bagus lagi.
Yang lebih bagus daripada yang tadi.
Tahu, emang kamu bisa buat mainan sebagus itu?
Malah lebih bagus daripada yang itu.
Aku pakai barang-barang bekas.
Dan aku akan bikin kalian terpesona.
Ah, masa sih?
Tahu, kamu juga nggak percaya.
Emang rakraya kamu mau kamu kasih nama apa?
Aku bakal kasih nama prakarya aku.
Barang bekas zaman now.
Asik. Siap.
Yang kencang dong.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi.
Tolong dengarkan sedikit.
Karena hari ini akan ada pengumuman.
Ya, prakarya itu adalah.
Hasil kerajinan tangan.
Dari barang-barang bekas.
Caranya bagaimana, Ustadz?
Nanti yang akan mengajarkan kalian semua.
Itu adalah Asep.
Jadi Asep ini adalah teman mainnya Haikal dan Dodot.
Nah, Asep ini bisa.
Gitu. Jadi nanti.
Kita tunggu Asepnya dulu datang.
Sedang dijemput oleh Haikal sama Dodot.
Baru nanti sama-sama kita belajar.
Sekarang kalian boleh mempersiapkan semua alat alatnya ya.
Semuanya sekaligus kalian.
Berpikir kalian itu mau ingin buat apa?
Masing-masing harus beda loh buatnya ya.
Cukup Sobri, tenang Sobri.
Kalian ini kok berisik banget sih?
Ini Ustadz, kita mau bawa.
Buat latihan musik.
Ini sih bukan alat musik.
Ini namanya alat berisik.
Sekalian aja bawa perabotan lenong.
Sama rombongan Tanjidor biar makin berisik.
Ini ada apa yang ngajar teman kita?
Ini pasti komplotannya juga nih.
pak pak pak
Bisa jelasin, Pak?
Udah, jangan percaya.
Pasti anak ini komplotannya juga.
Pasti komplotan maling sendal.
Tuh pakai baju santri.
Siapa nggak pakai baju santri?
Kita dari pesantren Kunanta.
Dia dari mana?
Udah kalau gitu kita bawa aja semua ke sana.
udah sekarang trio
Lama banget sih Asep datang.
Paling sebentar lagi ya, sabar ya.
Tenang dulu semuanya ya.
Paling sebentar lagi Asep, Haikal, dan Dodot pasti akan datang ya.
Sebentar lagi ya, sabar ya.
Ah, ini berisik aja.
Eh, pada berisik kayak ayam belum dapat dedek, tau nggak?
Bagaimana sambil menunggu Asep, Haikal, dan Dodot, bagaimana kalau saya saja yang mencoba untuk mengajarkan mereka membuat prakarya?
Iya, boleh, boleh Ustadz.
Oh, tentu tidak.
Maksudnya tentu bisa.
Jangankan membuat prakarya.
Membuat lantai menjadi bersih, membuat ruangan menjadi harum, membuat hati menjadi senang, membuat para wanita menjadi takluk, tunduk kepada kita.
Termasuk membuat Ustadz Ridwan menjadi bingung.
Ya saya tahu deh mukanya.
Coba Ustadz bilangin deh.
Baik para santriwan dan santriwati ya, dengarkan Ustadz dulu sebentar.
Sambil menunggu Asep, Haikal, dan Dodot belum datang, bagaimana kalau yang mengajarkan membuat prakarya kalian semua itu Ustadz Musa?
Mau kan, mau kan, mau kan?
Ah, masa sih? Mau kan?
wah apa waduh
wah ini apa
Warga, ini ada apaan?
Gaya proyek datang udah kira mau besan.
Apa? Apa benar mereka ini anak pesantren sini?
Betul. Ini anak-anak pesantren sini. Ada apa dengan dia Pak ini?

Mau ketemu sama Pak Kiai Amin.
kita mau ketemu pak kiai amin
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu. Ah, Pak Kiai lagi kagak ada di tempat. Pak Kiai lagi umroh ke Mekah.
Bapak, emang bener Pak Kiai Amin itu sama Umi aja lagi nggak ada di sini.
Iya betul, bapak-bapak, daripada kita berdebat gak jelas di sini. Betul tidak?
Bye.
Udah kita bawa aja ke kantor polisi.
Nah, jadi para santriwan, membuat prakarya itu dibutuhkan nilai cita rasa yang amat tinggi.
Dari seseorang individu ke individu.
Jadi kita harus kreatif supaya bisa membuat prakarya yang sangat bagus.
Enggak apa-apa. Muter-muter semua nih.